Walaupun Om sudah berbuat sangat jahat.
Tapi Om tetap keluarga aku, Om.
Ini beneran Om Tama.
Walaupun pertemuan kita singkat.
Aku tetap sangat bersyukur.
Karena Om menyayangi aku dan Rena.
Aku akan doain om terus.
Aku akan selalu doain Om.
Apa pun yang terjadi.
Saya sudah memaafkan semua.
apa yang orang berbuat
Irfan lakukan ke keluarga saya.
Saya mohon kepadamu.
Kalau memang Engkau mau sembuhkan Om Irfan.
Sembuhkanlah ya Allah.
Dan kalau memang engkau.
Mau panggil Om Irfan.
Doakan Irfan supaya sembuh. Ya.
Dulu yuk.
Bye.
kita doakan dulu yuk
Dok, dok, ini kenapa, dok?
Om ngomong sebentar sama papa.
Serahin sama Allah semua ya.
Kamu harus ikhlas.
Aku kan gak bisa hidup.
Kalau gak ada papa.
Maaf, kami harus pindahkan jenazah.
Ke ruang jenazah.
Untuk segera dimandikan.
Ini berat buat kamu.
Enggak, enggak.
Aku gak mau. Aku gak mau.
Yes, nggak boleh.
Jessy. Papa, aku sayang.
Jessy gak boleh.
Coba ke lantai 2, Pak.
Minta dicarikan ruangan praktek yang kosong.
Irfan, ya Allah.
Masih teringat jelas di kepala saya.
Pertemuan pertama kita.
Ini adik saya, Mbak.
Sama Om Tama ya?
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Saat kita bertemu lagi setelah 29 tahun.
Bisa bertemu adik dari sahabat saya.
Apalagi kamu juga begitu baik pada saya, Van.
Kamu masih ingat saya?
Walaupun Andin manggil kamu Om Irfan.
Tapi I still remember you.
Waktu itu sering mengantar sup ayam ke rumah saya.
Aku masih ingat lah, Mbak.
Akhirnya bisa ketemu lagi ya.
Kita nggak
Tenang ya, Mbak ya.
Gak pernah saya sangka.
Membenci saya, Van.
Kamu membenci saya.
Karena perbuatan Mas Har di masa lalu.
Saya cuma minta Dennis untuk background checking.
Karena anak saya yang nomor dua, Roy, pada waktu itu curiga.
Tentang keberadaan Jessica di kantor almarhum suami saya.
Hanya itu yang saya minta untuk Dennis selidiki.
Tidak lebih, Irfan.
Mbak Rosa, alasan apa pun.
Yang Mbak Rosa kemukakan pada saya.
Tidak dapat merubah kejadian.
Bahwa anak saya adalah korban pemerkosaan.
Bahkan kamu tega melakukan perbuatan jahat di luar nalar.
Demi membalas dendam kamu.
eh eh emang
Tapi saat kamu tahu kebenarannya.
Saya tahu kamu sangat.
Irfan, saya percaya kamu orang baik.
Tapi kamu harus pergi secepat ini.
Semoga kamu mendapat tempat terbaik.
Tempat terbaik di sisinya.
Bu Bos yang sabar ya, Bu, ya.
Yang tabah ya, Bu, ya.
Ibu jangan sedih ya, Bu.
Aduh, Pak Irfan meninggal.
Kami turut berduka cita atas meninggalnya Pak Irfan.
Terima kasih banyak.
Rencananya kami ingin memakamkan Om Irfan siang ini di TPU Trate Indah.
Baik, kalau begitu kami lapor atasan dulu.
Om Irfan udah pergi.
Om Irfan udah gak bisa mempertanggungjawabkan perbuatannya di mata hukum.
Sama seperti papa dulu.
Sekarang gue harus urus ambulans untuk membawa jenazah Om Irfan.
Dia belum sadar, Mas, dari tadi.
Kasian banget ya Jessy.
Ini pasti berat banget buat dia.
Papa aku di mana?
Aku di mana?
kamu berhubung sam pelan pelan

Jangan kayak gini dong, Bel.
Bel, kamu harus tenang.
Kamu harus tenang.
Aku harus temuin bapak aku. Bapak aku di mana?
Aku mau ketemu papa aku.
Bel, Bel, tolong dengerin saya.
Lepasin aku mau ketemu papa.
Seperti yang saya bilang sebelumnya.
Berarti Tuhan punya rencana lain buat kamu.
Kamu harus belajar ikhlas, ya.
Aku mau ketemu sama papa aku. Aku mau cari papa aku di mana.
Aku harus ketemu sama.
Bel, tolong Bel, dengerin saya Bel.
Papa kamu udah gak ngerasa sakit lagi sekarang.
Papa kamu udah tenang.
Dan kamu juga harus ingat.
Kamu gak sendirian di sini.
Kamu masih punya kita semua.
Sekali.

aku mau ketemu papa
Jangan cemburu, Kat.
Kamu harus ngerti keadaannya.
Jessica benar-benar terpuruk dan hancur.
Rumah Rehabilitasi Jiwa Harapan Kasih.

Siang, dengan Dokter Lisa di sini.
Saya sepupunya Jessica.
Ya, ada apa ya, Bu?
Saya ingin mengabarkan kalau papanya.
Om Irfan sudah meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un.
Memangnya sakit apa ya, Bu?
Saya turut berduka cita ya, Bu.
Terus kapan dimakamkannya, Bu?
Sore ini di TPU Teratai Indah.
Makasih ya, Bu, infonya.
Saya akan ke sana.
Dan sekali lagi saya turut berduka cita sedalam-dalamnya ya, Bu.
Dan semoga Jessica tabah.
Terima kasih banyak ya.
Ya, sama-sama, Bu.
Ikhlasin sayang.
Sekarang Om Irfan udah tenang.
Dia di sana sama mama kamu.
Kita kirim doa terindah.
Buat Irfan ya.
Kan aku masih latihan.
Ntar lagi ya.
Neneng kan ada sesi konsultasi sama dokter Lisa.
Iya, soalnya dokter Lisa.
Abis ini ada urusan keluar.
Ya udah deh kalau gitu.
Neneng latihannya besok aja on venue.
Mau pergi ya?
Iya, tadi saya dapat kabar.
Kalau Pak Irfan.
Ayahnya Jesse meninggal dunia.
Om Irfan itu yang kalau ke sini.
Pakai helikopter pribadi kan?
Yang temennya Presiden Amerika itu kan, Dok?
Kan yang sakit waktu itu.
Jessy kok yang meninggal.
neneng ikut kan
Aduh.
Iya, makanya saya mau ke Jakarta.
Mau ke pemakamannya.
Neneng ikut kan?
Neneng diajak kan, Dok?
Jessy tuh pasti sedih banget.
Terus butuh pelukannya Neneng.
Supaya bisa melewati semua ini.
Boleh ya, Dok?
Liatin foto siapa sih? Apa sih, Raf?
Lagi, Elsa lagi. Masih aja lu liatin Elsa.
Kepo. Gue tahu. Itu pasti bayinya Elsa kan? Lucu juga ya.
Berisik banget sih lo.
Jangan bilang lo berantem lagi sama suami lo.
Untuk jadi teman curhat lo.
Lo di mana sekarang?
Gue ke sana ya.
Enggak, Kak, bukan.
Bukan masalah itu, Kak.
Aku mau ngabarin.
Kalau Om Irfan meninggal. Innalillahi.
Gue turut berduka cita ya.
Pasti Jesse sekarang lagi terpukul banget ya.
Tadi Jessy juga sampai.
Sampai pingsan tadi.
Kasian banget Jessy.
Om Irfan dimakamkan di mana ya, Din?
Sore ini di TPU Teratai Indah.
Nanti gue ke sana ya.
Ya udah, makasih banyak.
makasih banyak ya kak
Udah dulu ya.
Ya.
udah dulu ya
siapa yang meninggal
Lo tau Jessy temennya Elsa kan?
Yang di rumah rehabilitasi itu.
Papanya Jesse meninggal.

Wa inna ilaihi raji'un.
Nanti kita ke sana ya.

Wawan sudah meninggal dunia.
Dia pergi meninggalkan kita.
Om balik di

Ke tempatnya Om Roy.
He left us already.
Kenapa Ovan pergi, Oma?
Masih bukan.
Kita antar Ovan yuk.
Ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Mama kangen banget sama Keisha.
Keisha sekarang udah nurut sama papa.
Udah gak rewel.
Aku bawa beberapa makanan, vitamin buat kamu konsumsi.
Biar kalau kamu konsumsinya bagus.
Asinya juga bisa berkualitasnya lebih baik buat Keisha kan.
mama langsung aja
Rasanya seperti dejavu.
Dulu momen seperti ini pernah terjadi.
Satu cinta. Sebentar lagi Nino pulang.
Hari ini kan gue ulang tahun dirayain.
Assalamualaikum. Salam sayang, udah pulang.
Ini kucing tadi nggak sengaja ketemu.
Waktu konvoi pulang, dia diam tengah jalan.
Udah aku bawa.
Kayaknya bukan kucing liar.
Soalnya lihat tuh.
Kayaknya emang punya orang terus kabur.
Ya udah aku bawa aja.
Kesian kan di jalanan.
Aku nggak suka kalau rumah itu berantakan, kotor.
Ya kan sementara aja.
Nanti aku bikin foto.
Aku sebarin ke sosial media.
Lovegram atau apa gitu.
Siapa tahu nanti pemiliknya ngeliat kan bisa hubungin aku.
Terus diambil.
Jadi untuk sementara kita jagain.
Ya berarti kita nggak jadi ngerayain ulang tahun aku dong.
Ya masa ditinggal kan kasihan.
Belum ada kandangnya.
Kalau dia kabur gimana?
Terserah sayang. Cinta. Yang
Piper mau makan gak?
Ih, bener lapar.
Sa, duduk, duduk. Sini, sini, sini.
Kucingnya jinak tuh.
Kamu bantuin kasih makan.
Tuh, tuh di tangan tuh.
Nggak galak.
Telapak tangan dulu ya.
Gitu aja dulu ya.
Ada yang mau ngasih makan.
Dia juga bisa salam.
Kita banyak makanan sini.
Sekarang kasih tangan.
Lucu kan?